Cabang olahraga akan dipertandingkan di ajang Asian Para Games 2018.
Beberapa di antaranya masih asing untuk masyarakat awam seperti boccia, goalball, dan lawn bowl.
Kami akan mengajak Anda untuk mengenal lebih dekat dimulai dari cabang olahraga lawn bowl.
Lawn ball merupakan salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan di Asian Para Games 2018.
Di Indonesia, olahraga asal Australia ini masih tergolong baru.
Lawn bowl adalah cabang dari bowling, namun dimainkan di atas lapangan karpet dengan panjang lintasan 34 sampai 40 meter.
Bola dan targetnya pun berbeda.
Bola yang dipakai untuk melontar disebut bowl.
Sedangkan targetnya disebut Jack.
Jadi cara mainnya hampir sama dengan bowling.
Cuman kalau bowling harus kena 10 pinnya itu kan harus kena.
Cuman kalau di lawn bowl itu semakin dekat dia dengan namanya ada bola kecil yang kita lempar dulu namanya jack.
Semakin dia dekat dengan bola jack itu, itulah poinnya.
Jadi aturan permainan kita main, kita shoot dengan ada yang pertama kita toss.
Kemudian kita tos, dapat bola yang menang itu megang jack.
Jack kita lempar, bola putih itu yang kita lempar sejauh 23 meter.
Kemudian kita jalan.
Satu main gantian nanti.
Siapa yang menang nanti dihitung, yang dekat dengan jacknya dihitung.
Ya dihitung, kalau menang saya lagi, saya yang megang jack lagi, menang.
Jadi selama permainan itu game 21 atau waktu 1 jam.
Dilihat dari peraturannya, lawn bowl mirip dengan olahraga khusus atlet disabilitas, yaitu boccia.
Sekilas olahraga ini mirip dengan boccia.
Tetapi sebenarnya.
Banyak sekali aspek yang berbeda.
Di antaranya adalah bola yang digunakan karena bentuknya tidak benar-benar bulat tetapi cenderung lebih pipih.
Dan beratnya pun mencapai 1 kg.
Yang kedua, jaraknya pun lebih panjang, yaitu mencapai 31 meter.
Untuk mendekatkan ke arah jack atau target sasaran.
Di Asian Para Games 2018, lawn bowl akan dipertandingkan di venue Hoki Senayan.
Karena belum ada tempat khusus lawn bowl di Indonesia.
Atlet Indonesia tergolong masih baru menggeluti bowling lapangan ini.
Semenjak dipanggil pelatnas nih, Januari, mulai Januari.
Belum pernah. Sebelumnya tapi atlet juga.
Iya, atlet boleh duduk.
Jarak pandang terbatas.
Hanya 6 sampai 10 meter gitu.
Kurang fokus gitu.
Yang low vision kita kan ada ini.
Ada alat bantu.
Alat bantu teleskop.
Jadi kita lempar.
Nanti setelah sampai sana kita teropong.
Dekat enggak dengan Jack itu.
Kalau kurang dekat kan kita bisa evaluasi.
Di Asian Para Games, lawn bowl dibagi dalam beberapa kategori.
Sesuai klasifikasi kekurangan fisik.
Mulai dari kategori tunanetra total.
Serta kategori lomba untuk atlet disabilitas yang mengalami kelumpuhan baik tangan, kaki maupun seluruhnya.
Indonesia akan bersaing dengan lima negara.
Yaitu Korea Selatan, Hong Kong, Jepang, Malaysia, dan Singapura.
Meski tak dibebani target medali,
Kirman dan kawan-kawan optimistis dapat memberikan hasil terbaik.
jangan lupa like subscribe dan share ya